Vira di studio CNN, bisa mendengar suara saya?
Assalamualaikum, selamat malam Mbak Elvira.
Baik, Pak Wagub, kita masih menantikan informasi resmi dari Basarnas ataupun dari Menteri Perhubungan.
Tapi banyak sudah video yang beredar, banyak sudah keterangan warga Anda dari sekitar Kepulauan Seribu.
Yang menyatakan menemukan serpihan puing dan sebagainya di sekitar Pulau Lancang.
Apakah ada informasi mengenai hal ini, Pak Wagub?
Yang pertama tentu kami atas nama Pemprov DKI Jakarta turut berduka atas informasi yang kita terima bersama terkait hilangnya kontak ya.
Pesawat Sriwijaya Air penerbangan Jakarta Pontianak.
Yang kedua, kami sampaikan pada keluarga yang kebetulan keluarganya juga sedang dalam perjalanan Jakarta Pontianak.
Dengan pesawat Sriwijaya Air untuk tenang, bersabar, dan berdoa.
Juga seluruh warga, mari kita berdoa agar saudara-saudari kita yang dalam penerbangan menuju ke Pontianak ya.
Mendapatkan kesempatan yang terbaik.
Dan yang ketiga, saya sudah mengontak tadi Bupati Pulau Seribu.
Pak Junaidi dan Kepala BPD DKI Jakarta Pak Sabdo untuk segera membantu sesuai dengan kewenangan masing-masing.
Dan juga tadi menginformasikan bahwa sekitar pukul 3 mendapat informasi dari staf pegawai dari kelurahan.
Bahwa ada informasi pesawat jatuh di sekitar Pulau Laki.
Antara Pulau Lancang dan Pulau Tidung.
Terdengar suara ledakan dan api di sana.
Dan terus Pak Bupati mencari informasi dan mengklarifikasi, memverifikasi berita tersebut.
Dan akhirnya kita mendapatkan berita di berbagai media.
Dan untuk itu kami minta semuanya kita tenang dan bersabar.
Kita beri kesempatan.
Yaitu pihak Basarnas.
Dan instansi terkait.
Untuk melaksanakan tugasnya.
Mencari pesawat yang hilang kontak.
Mudah-mudahan dalam waktu secepat mungkin.
Kita semua mendapatkan informasi yang terbaik.
Pak Wagub, saya ingin konfirmasi sekali lagi.
Tadi Anda menyampaikan bahwa pesawat jatuh di sekitar Pulau Laki.
Yang berada di antara
Dan Pulau Tidung?
Ya, itu informasi yang kami terima dari Pak Bupati.
Dari staf dari PNS ke Kelurahan Pari di Kepulauan Seribu ya.
Pada pihak-pihak yang berwenang dan terkait.
Karena informasi awal ini sangat penting bagi tim.
Untuk kemudian menyusun strategi.
Bagaimana proses selanjutnya akan dilakukan?
Kita melihat video saat ini juga sejumlah serpihan telah ditemukan.
Artinya sudah fix pesawat jatuh di sekitar perairan ya Pak ya?
Bukan di daratan.
Ya betul, jadi sudah dipastikan bahwa pesawat tidak jatuh di daratan.
Di Kepulauan Seribu.
Tapi di perairan Kepulauan Seribu.
Sebagaimana tadi yang kami dapatkan informasinya.
Dan masyarakat tadi sejak sore.
Banyak sekali yang bergegas mencari tahu, mencari informasi.
Dan mencoba membantu.
Namun baru mendapatkan sedikit saja serpihan-serpihan di laut.
Dan mudah-mudahan ya besok pagi.
Ada tindak lanjut yang lebih baik lagi.
Karena di malam hari ini tidak dimungkinkan.
Sekalipun malam ini juga tadi sek.
Saya cek petugas Basarnas, BPBD juga sudah bergerak.
Menuju Marina untuk terus ke pulau.
Untuk mempersiapkan segala sesuatunya.
Untuk mengambil langkah-langkah sesuai dengan SOP.
Mekanisme seperti ketentuan yang ada.
Laporan dari Bupati ataupun tim yang berada di lapangan.
Serpihan apa saja yang ditemukan dan dibawa ke mana, Pak Wagub?
Ya, tadi serpihannya baru sedikit sekali.
Dengan adanya kabel-kabel.
Dan itu masih ada di sekitar situ, Mbak.
Jadi masih ada Mbak Elvira.
Masih di situ.
Nanti akan disampaikan pada pihak yang berwenang.
Tahap awal, mudah-mudahan menjadi pintu masuk.
Atau petunjuk awal bagi langkah-langkah.
Di mana persisnya pesawat tersebut jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Baik, selain serpihan diduga badan pesawat,
Kita masih menunggu nanti bagaimana hasil resminya.
Apakah juga ada laporan mengenai ditemukannya penumpang?
Ataupun kru dari pesawat tersebut?
Sampai informasi yang tadi kami terima.
Mbak Elvira, belum ada informasi terkait penumpang.
Maupun kru, apakah pilot, pramugara, pramugari.
Yang ditemukan oleh masyarakat sekitar.
Dan mudah-mudahan segera bisa kita ketahui bersama.
Saya juga mengimbau kepada masyarakat untuk berhati-hati juga.
Untuk mendapatkan dan mencari informasi.
Apalagi menyebarkan informasi, kita serahkan.
Kepada petugas yang berwenang yang mengetahui.
Dan pihak media televisi yang kredibel.
Untuk memberikan informasi yang akurat, yang dapat dipercaya.
Jadi pada saat ini mari kita berdoa dan memberikan dukungan penuh.
Dengan cara masyarakat juga tidak menyebarkan informasi yang belum ada kepastian.
Kita tidak inginkan informasi hoax saat ini berseliweran.
Karena keluarga masih.
Menanti bagaimana kemudian nasib keluarga mereka menjadi penumpang ataupun kru.
Terakhir, Pak Wagub tadi ada menyebutkan.
Mungkin malam ini akan sangat sulit melakukan pencarian.
Informasi dari warga siang tadi pada saat mendengar adanya ledakan.
Ataupun suara dentuman, cuaca buruk tengah terjadi.
Sore ini pada saat proses pencarian mulai dilakukan.
Apakah ada informasi bagaimana cuaca di sekitar lokasi, Pak?
Ya, tadi memang waktu menjelang kejadian.
Informasi yang diterima cuacanya kurang baik.
Tapi menjelang sore cukup baik.
Sehingga bisa dilihat suasana di permukaan laut.
Oleh beberapa masyarakat ya.
Dan malam ini petugas sudah bergegas mempersiapkan menuju titik-titik.
Dan mungkin seperti kita ketahui.
Pencarian baru bisa dimulai pada saat pagi.
Artinya tidak dimungkinkan dilakukan.
Pencarian ke dalam laut di malam hari.
Dan untuk itu kita mengajak seluruh masyarakat untuk terus berdoa.
Dan kita doakan juga para petugas.
Semoga mendapatkan informasi.
Dan mendapatkan kejelasan dari peristiwa hilangnya kontak pesawat Sriwijaya Air ini.
Baik, kejelasan itu kita harapkan ada dari pernyataan pemerintah.
Akan melangsungkan konferensi pers sesaat lagi.
Terima kasih Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza.
Satria.
Langsung.
Saja kita.